Terima kasih Anda masih bersama kami di Rumah Pemilu. Saya Maido Pelfrina.
Saudara Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menegaskan partainya akan mendukung sosok dari Koalisi Indonesia Maju.
Untuk maju di Pilkada Jakarta 2020.
Hal ini merespons peluang majunya mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan di Pilgub Jakarta.
Menurut Zulhas, pada Pilkada Jakarta 2024 nanti, partainya sejauh ini hanya tertarik untuk mendukung sosok yang berasal dari Koalisi Indonesia Maju.
Zulkifli menyebut sejumlah sosok yang kemungkinan akan diusung PAN, khususnya dari kader PAN seperti Eko Patrio, Zita Anjani hingga Pasha Ungu.